Menjelang libur Natal dan Tahun Baru,
Jalur tol Pandaan Malang difungsikan satu jalur.
Sejak 21 Desember sampai 2 Januari 2019.
Pembukaan jalan tol fungsional ini dilakukan.
Untuk mengurai kemacetan di jalur arteri Pandaan hingga Kota Malang.
Jalan tersebut dibuka mulai pukul 7 pagi sampai pukul 5 sore.
Jalur tol fungsional Pandaan Malang sepanjang 30,6 km.
Segera dibuka pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Jalur tol ini akan dioperasikan pada 21 Desember sampai 2 Januari 2019.
Jalan tol Pandaan Malang akan dibuka satu jalur.
Mulai pukul 7 pagi sampai pukul 5 sore.
Bergantung pada kondisi lalu lintas di jalur arteri Pandaan Malang.
Apabila jalur dari arah Pandaan menuju Malang sangat padat,
Jalur tol fungsional akan dibuka satu arah.
Mulai pintu tol Pandaan hingga pintu keluar tol Singosari Malang.
Demikian halnya jika jalur dari Malang ke Pandaan padat.
Pintu masuk tol fungsional dibuka di jalur tersebut.
Selain itu, disarankan kecepatan kendaraan tidak melebihi 40 km per jam.
Pembukaan jalur tol fungsional Pandaan Malang dilakukan.
Untuk mengurai kemacetan lalu lintas pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Untuk menyongsong Natal dan Tahun Baru.
Jalan tol Pandaan Malang akan memfungsionalkan ruas.
Dari seksi 1 sampai dengan seksi 3.
Di mana dalam pengoperasian ini.
Akan kami atur searah.
Jadi bergantian sesuai dengan kondisi yang ada di lapangan.
Pada saat terjadi lonjakan lalu lintas menuju ke Malang,
Akan kami operasikan dari Pandaan sampai ke Malang.
Dan demikian sebaliknya.
Jika sudah ada lonjakan dari Malang menuju Surabaya.
Akan kami buka hanya dari Malang sampai Pandaan.
Sementara itu, pengendara yang melintasi jalan tol fungsional Pandaan Malang.
Tidak dipungut biaya atau gratis.
Irsya Priyongko, Pasuruan.